Dan kami sudah tersambung melalui sambungan telepon dengan Bupati Kutai Kartanegara, Bapak Edi Damansyah.
Selamat sore Pak Edi, Presiden sudah resmi mengumumkan letak ibu kota baru berada di dua kabupaten.
Penajam Paser Utara dan juga Kutai Kartanegara baru saja tadi siang. Bagaimana tanggapan Anda, Pak Edi?
Ya, selamat sore.
Dengan resminya diumumkan oleh Presiden Republik Indonesia Bapak Jokowi bahwa.
Kutai Kartanegara adalah lokus pemindahan ibu kota negara.
Pada kesempatan ini, atas nama pemerintah Kabupaten Kutai Kartanegara,
Dan seluruh masyarakat Kutai Kartanegara Provinsi Kalimantan Timur.
Kami menyampaikan terima kasih kepada Bapak Presiden, Bapak Joko Widodo.
Yang sudah menetapkan kebijakan pilihan.
Lokasi pemindahan Ibu Kota Negara Kabupaten Kutai Kartanegara.
Pak Edi, kemudian bagaimana dengan kesiapan dari Kabupaten Kutai Kartanegara?
Untuk menjadi ibu kota negara yang baru, Pak?
Ya, saya kira sebagaimana yang disampaikan Pak Gubernur Kalimantan Timur beberapa hari yang lalu,
Karena memang prosesnya cukup panjang, sudah dilakukan oleh pengkajian oleh tim internasional.
Tidak hanya dari kelembagaan pemerintah.
Juga beberapa akademisi yang tergabung dalam tim nasional sudah melakukan kajian.
Survei-survei menghimpun data di wilayah kami Kutai Kartanegara.
Jadi kalau ditanya siap, semuanya kami siap, jajaran pemerintah kabupaten dan seluruh masyarakat.
Kutai Kartanegara, Kalimantan Timur, kita siap menyonsong kebijakan baru ini.
Kemudian untuk letak geografis sendiri, sestrategis apa?
Kemudian juga bagaimana kesiapan infrastruktur pendukung dari Kabupaten Kutai Kartanegara.
Untuk menjadi ibu kota negara yang baru?
Tentunya kalau pertimbangan strategis, Mas, tidak terlepas dari kajian yang sudah dilakukan tim nasional secara komprehensif.
Tetapi paling tidak secara existing, beberapa infrastruktur yang sudah terbangun di kawasan itu.
Karena Kutai Kartanegara itu berbatasan dengan kota Balikpapan.
Berbatasan dengan Penajam Pasir Utara, berbatasan dengan kota Samarinda.
Interkoneksi infrastrukturnya sudah
Jadi kalau berbicara lapangan udara itu di Balikpapan sudah tersedia, di Samarinda tersedia.
Infrastruktur jalan juga, jalan negara juga antara Balikpapan ke Kutai Kartanegara, Tenggarong.
Ibu kota Kutai Kartanegara juga sudah existingnya sudah tersedia dengan baik.
Hanya tinggal peningkatan-peningkatan dan pengembangan.
Jadi saya kira kalau berbicara infrastruktur,
Secara existing mungkin relatif tersedia, Mas, seperti itu.
Pak Edi, kemudian apa yang ingin ditonjolkan oleh Kabupaten Kutai Kartanegara?
Sebagai ibu kota negara Indonesia yang baru nantinya di tahun 2024 rencananya begitu.
Ya, tentunya kita akan bagaimana mempersiapkan.
Mentransformasi keunggulan Kutai Kartanegara yang saat ini.
Ditopang oleh sumber daya alam yang tak terbarukan.
Minyak, gas, bumi, batu bara, dan bahan
Lainnya.
Ini sumber daya yang tidak bisa terbarukan.
Sehingga nanti kita akan bergeser melakukan transformasi kepada sumber daya alam.
Yang bisa terdibaharukan sumber daya yang terdiri pertanian dalam arti luas.
Sumber daya manusia yang memang saat ini sudah sedang kami kerjakan.
Gambarannya seperti itu.
Baik, Pak Edi, mungkin yang terakhir ini bagaimana dengan kesiapan sarana prasarana lain?
Seperti misalnya pembebasan lahan.
Itu yang kemudian menjadi salah satu kriteria.
Ibu kota negara yang baru, yaitu memiliki banyak lahan milik pemerintah atau BUMN.
Bagaimana nanti ini proses ke depannya, Pak?
Ya, saya kira kalau berbicara lahan, berbicara tanah, ini aturannya jelas.
Undang-undangnya ada, peraturan pemerintahnya ada.
Sehingga memang di beberapa zonasi di kawasan yang menjadi pilihan ini,
Ini sementara ini sebagian besar lahannya dikuasai oleh negara.
Karena kawasan itu kawasan hutan.
Ada kawasan hutan pendidikan, ada areal penggunaan lain.
Jadi relatif lebih besar kawasan itu sudah dikuasai oleh negara.
Walaupun nanti ada penguasaan penguasaan masyarakat.
Tapi mungkin bisa kita lihat bagian kecil itu sudah berdasarkan kepada peraturan perundang.
Yang dilandasi hak milik, sertifikat hak milik.
Jadi ini nanti kami di kabupaten sudah melakukan mapping di lapangan.
Terhadap gambaran-gambaran kawasan nanti yang persisnya.
Di mana lokasi titik koordinatnya persis.
Mungkin kami tetap melaksanakan tugas-tugas kegiatan.
Karena memang Kecamatan Samboja yang menjadi lokus ini.
Salah satu dari 18 kecamatan yang ada di Kutai Kartanegara.
Ya memang proses pelayanan terhadap masyarakat terus berjalan.
Investasi juga terus berkembang dengan baik.
Bagaimana penataan pemeliharaan kawasan-kawasan hutan.
Selama ini yang ditetapkan oleh negara di Kecamatan Samboja itu juga bisa kita kendalikan dengan baik.
Baik, Pak Edi, tentunya ini pemerintah daerah dan pemerintah pusat terus bekerja sama nantinya.
Presiden sudah memberikan instruksi begitu untuk membangun sama-sama Kabupaten Kutai Kartanegara.
Dan juga Penajam Paser Utara untuk sebagai menjadi ibu kota negara yang baru.
Kita sama-sama nantikan apa saja akan kemudian dilakukan oleh pemerintah daerah.
Dan juga pemerintah pusat untuk mewujudkan cita-cita ini memindahkan ibu kota negara.
Terima kasih Bapak Edi Damansyah.
Bupati Kutai Kartanegara sudah bergabung bersama kami.
Selamat sore, Pak.